Emang aku harus sering-sering hirup udara segar kayak gini.
Aksan itu bukan anaknya.
Mama kamu stres, lalu depresi kayak dulu.
Ya tapi apa bedanya sama mama sekarang, Eyang?
Mama berontak dan histeris.
Mau cari Aksan.
Dan yang lebih menyakitkan,
Mama terus-terusan nyalahin Gilang.
Gilang salah, itu salah, ini salah, semuanya salah.
Sudah deh, kamu gak usah pikirin itu.
Kamu sekarang tahu nggak?
Konsentrasi aja pada perusahaan.
Apa Eyang juga nggak peduli sama perasaan Gilang?
Apa perasaan Gilang benar-benar nggak penting?
Kangen sama ibu.
Kenapa ibu nggak jenguk aku lagi ya?
Mudah-mudahan gak terjadi apa-apa sama ibu.
Rian, apaan sih, ngagetin tau nggak?
Ya abisnya kamunya sih cemberut terus.
Biar kamu tuh senyum dikit.
Makasih ya, Dri ya.
Aku harap kamu bisa tenang dulu ya sekarang.
Dan bukan cuma aku.
Mercy, Ayu, Gilang, sama yang lainnya juga.
Udah janji bakalan ngeluarin kamu kok dari sini.
Aku bersyukur banget ya dikelilingin sama orang kayak kalian.
Tapi justru sekarang aku yang malah khawatir, Dri.
Kalau kamu terus-terusan di sini.
Terus kamu pura-pura jadi pasien gila.
Nanti kondisi kamu malah buruk.
Li, lagi pula kamu tuh ngapain mikirin aku?

Hidup di sini mah gampang, Li.
Di jalanan aja aku udah biasa kok.
Ya aku bisa lah hidup tenang di sini.
Hidup di sini mah gampang.
Makasih ya, Dri.
Yaudah yuk, kita jalan-jalan ke sana.
Kamu jangan pasang muka muram begitu dong.
Senyum dong, senyum.
Apa sih yang kamu pikirin lagi?
Kita kan lagi mau ke acara kantor.
Kalau begini caranya kamu bisa malu-maluin aku nanti di sana.
Kan udah berkali-kali aku bilang sama kamu.
Aku begini, semua yang kulakukan.
Ya itu karena aku sangat mencintai kamu.
Nggak ada yang lain.
Masa kamu nggak percaya sih?
Aku tuh nggak pengen kehilangan kamu.
Dan aku nggak mau kamu jauh dari aku.
Itu aja, Ran.
Kamu bilang kamu cinta sama aku.
Kalau kamu cinta sama aku.
Kenapa kamu nyakitin orang yang aku sangat cintai, Zan?
Kenapa kamu nyakitin orang yang sangat berarti buat hidup aku?
Cinta itu memang kadang-kadang nyakitin.
Tapi kan lain ceritanya sekarang kalau.
Di saat kamu bisa mencintai aku dengan sepenuh hati.
Dan kamu nggak berpaling lagi ke mana-mana.
Aku pasti juga akan menyayangi orang yang paling kamu cintai.
Senyum sedikit aja.
Dong, kan sekarang kita mau ketemu banyak orang.
Kita mau ketemu teman-temanku di acara kantorku. Kamu harus
Biar di sana mereka ngeliatnya juga kita nggak ada apa-apa.
Aku janji abis ini kita jalan-jalan berdua aja.
Kamu mau aku beliin perhiasan?
Mau.
Senang kamu jadi lebih segar.
Ya, sebenarnya sih aku nggak sebaik itu, Lang.
Di sini aku sering nggak bisa tidur.
Aku cuma takut, Lang.
Aku takut aku nggak bisa keluar lagi dari sini.
Udah, kamu tenang aja.
Aku yakin kamu pasti bisa keluar kok dari sini.
Aku juga gak pengen kamu ada di sini.
Lagian kan di sini ada Adrian.
Jadi kamu pasti aman kan?
Kalau kamu nggak bisa tidur,
Terus kamu bayangin kamu ada di suatu tempat yang indah banget.
Kalau kamu udah nemu tempat itu.
Terus kamu bayangin juga di tempat itu ada.
Terus ada Ayu, ada Mercy, ada Aksan, dan ada aku juga.
Yang pastinya aku akan nemenin kamu berdoa.
Di mana sih kamu, Ranti?
Aku pasti temuin kamu, Ranti.
Pasti aku temuin kamu.
Aku gak akan biarin kamu pergi dari aku.
Aku nggak bisa pura-pura bertahan sama kamu.
Sementara kamu tetap menyakiti Lia.
Aku nggak boleh nyamperin Mas Yos.
Fauzan pasti nyari aku ke sini.
Nanti pasti jadi masalah lagi.
Mikir apa aku?
Mana mungkin Ranti ada di sini?
Emang aku harus sering-sering hirup udara segar kayak gini.
Jangan, jangan. Udah.
Gak apa-apa. Udah, Li, kamu tenang ya. Mereka semua udah gak
Ada kok. Makasih ya, Ndri.
Aku senang Deli.
Keadaan kamu sekarang udah kayak gini, udah baikan.
Nah, itu kan karena aku nggak minum obatnya.
Kamu gak perlu ngucapin terima kasih, Li.
Karena cuma itu yang bisa aku lakuin buat kamu.
Kalau kamu nggak bisa tidur, kamu merem, terus kamu bayangin kamu ada di suatu tempat yang indah banget.
Kalau kamu udah nemu tempat itu, terus kamu bayangin juga di tempat itu ada Papa Yos, ada Mama Ranti.
Ada Ayu, ada Mercy, ada Aksan, dan ada aku juga.
Semoga Fauzan gak nemuin aku di sini.
Apa? Kalian belum nemuin Ranti?
Goblok! Masa nemuin satu orang aja nggak bisa?
Pak.